Itu jangan digosokin terus, tipis catnya. Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Salam. Oh iya, maaf, maaf. Maaf, dari mana Pak Ustadz? Dari depan. Oh. Di jalan ketemu si Dadang. Terus saya bilang, kalau
Soal beramal, Aceng teh royal. Apalagi yang ulang tahun, anaknya si Joy, sahabat dekatnya. Begitu. Heeh.
Fotoin Jennifer duduk di atas motor atuh. Soalnya teman-teman Jennifer teh nggak ada yang percaya.
Kalau Jennifer punya motor baru. Ayu.
Tunggu Papa taruh tas dulu ya. Iya. Lehernya ke kiri. Iya, senyum lagi. Ih. Pak, kelihatan gak motornya?
Oh iya, yaudah papa foto dari situ ya.
Satu, dua. Pak Kemet, Pak Ustadz.
Mau ke mana? Biasakan kalau menyapa orang itu dengan salam. Oh, iya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam.

Salaman dulu nih Bapak Ustadz. Assalamualaikum Pak Ustadz.
Warahmatullah. Biasakan sholat 5 waktu teh di masjid berjamaah. Jangan cuma maghrib saja.
Iya, Pak Ustadz. Bukan cuma sholat berjamaah yang pahalanya itu berlipat ganda. Selesai sholat, kita bisa
Banyak hal persoalan umat. Seperti misalnya persoalan si Idoi.
Anaknya mau ulang tahun. Iya. Ya sudah, saya permisi dulu. Iya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Pak, Debbie mau ulang tahun lagi. Iya.
ya benar ya sayang
Ya. Tenang ya.
Saya. Yuk.
Kebetulan ada Yoyo.
Ini saya teh mau ngelunasin pembayaran komisi istri saya, Cek.
Rezeki ini.
Makasih ya, Ce, sudah bisa ngeberangkatin istri saya.
Eh Kang, kalau misalnya nanti ada saudara atau istri-istri temennya Akang yang mau berangkat.
Kasih tahu saya ya, nanti saya kasih diskon.
Bener, Ce, dikasih diskon?
Ih, pasti atuh Kang.
Dikasih diskon asal yang berangkat 5 orang.
Iya, Ce. Kalau gitu saya permisi ya, Ce.
Eh, Kang, ntar dulu atuh.
Saya hitung dulu.
Sudah pas, Ce.
Ya, permisi Ce ya.
Atuh jangan digosokin terus.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Maaf, dari mana Pak Ustadz?
Di jalan ketemu si Dadang.
Kalau dalam soal beramal.
Aceng teh royal.
Apalagi yang ulang tahun.
Pak Ustadz bener banget.
Pak Ustadz, si Dadang itu orangnya pelit banget.
Nih, sampai dakinya jatuh aja dipungut lagi sama dia.
Aduh ampun, kalau soal beramal dia mah.
Waalaikumsalam Ustadz.
Kalau yang diomongin orangnya dosanya minta ampun banyaknya nggak apa-apa kali Pak Ustadz.
Aja sabrak abrak.
Kamu teh kenapa?
Akang teh salah apa tuh, Neng?
Kan seharusnya Neng teh seneng Akang bisa ngojek lagi.
Senyum atuh, Neng.
Neng teh harus ingat.
Rezeki kita teh bakal seret kalau suami istri teh nggak rukun.
Akang minta maaf kalau Akang teh salah.
Sini akang bantuin ngulek ya.
Neng teh capek hidup kayak gini terus, Kang.
Mesinnya udah dateng.
Akang ke bengkel dulu ya.
Nah, tahu nggak? Ternyata ya Siti Nurhaliza teh aslinya dari Tasik.
Siti Nurhaliza penyanyi?
Dia yang penyanyi.
Pasti tadi Yoyo datang ke sini ya.
Cu, nanti kalau mama punya uang, kamu rekaman ya.
Kamu tuh jangan dengerin apa kata Yoyo.
Kamu juga jangan dengerin orang-orang di sini ngomong apa.
Orang di sini tuh pada nggak waras.
Yaudah, Mama sholat, kamu beberes ya.
Sekarang kamu turun, nanti jatuh.
Tunggu sini.
Eh, kamu mau papa gendong malah turun duluan.
Tuh, lihat fotonya bagus kan?
Papa, Papa belajar motor atuh.
Biar bisa nganterin Jennifer ke sekolah.
Kayak temen-temen Jennifer.
Jeniper sering diledekin sama temen-temen.
Apa-apaan tuh? Apa-apaan tuh?
Jeniper teh malu atuh, Pa.
Iya, ntar papa belajar motor ya.
Papa kalau udah bisa naik motor nanti nganterin Jennifer sekolah.
Sekarang kamu makan.
Papa udah masakin masakan kesukaan kamu.
Coba diselah, Kang.
Alhamdulillah. Tokcer juga, Kang.
Bisa ngojek lagi, euy. Mantap, Kang.
Mak nggak mau lagi beli sayur di pedagang keliling.
Jangan-jangan nanti kalau emak mati, dia juga buru-buru mau nyusul.
Mak, gak boleh bilang mati begitu ah.
Lagian mak ini masih sehat kok.
Insya Allah panjang umur.
Emak ini orang tuamu.
Gak usah dinasehati.
Pokoknya emak gak mau ketemu lagi sama si Yoyo itu.
Ya udah, nanti biar Dede aja yang pergi ke pasar Cihideng ya, Mak.
Contoh tuh orang lain sama maknya.
Sopan, ngurus, lembut.
Sayang, bukan kayak kamu.
Emak dibentak-bentak terus.
Kapan Dede bentak emak?
Bantah melulu kalau dikasih tahu.
Kamu tahu kenapa kehidupan kamu teh sulit?
Karena kamu kikir dalam beramal.
Semakin banyak orang memberi.
Allah akan menggantikan berlipat-lipat ganda.
Ada hal lain anak kamu.
Si Denny. Sebentar lagi dia disunat.
Kalau kamu tidak memikirkan orang lain.
Maka jangan harap orang lain akan memikirkan anak kamu.
Hidup yang mulia adalah hidup yang saling memikirkan.
kamu tahu apa itu
Belum tahu, Ce.
Belum sempat lihat-lihat ke toko.
Tapi sepertinya sih mau kasih duit saja.
Jadi nggak ribet.
Nggak usah bungkus kado, terus bikin pita.
Bener Kang Akum, lebih praktis.
Kalau dikasih kado kan belum tentu suka.
Kalau katanya Pak Kemet sih mending ngasih uang aja.
Empat dua.
Pak Kemet didengerin. Dia mah.
Pasti ada maunya.
Memangnya Kang Akum mau ngasih uang berapa?
Besar kecil sih relatif, Cek.
Kalau kecil mah pasti ikhlas ya, Kom.

bisa independent random juga kakak

saya bisa nyumuk nyumuk
kalaubro lepas daftar